Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Indonesia New Chapter.
Perbankan syariah mungkin belum sepopuler perbankan konvensional di Indonesia.
Tetapi potensi untuk mengembangkan perbankan syariah di Indonesia ini sangat sangat besar.
Karena Indonesia dengan mayoritas populasinya yang beragama Muslim.
belum sepopuler perbankan syariah di indonesia
Gaya hidup dan ekonomi syariah yang semakin digemari.
Sementara itu kita juga memiliki wisata halal yang semakin lama juga semakin populer.
Tentu masih banyak peluang bagi perbankan syariah untuk tumbuh.
Oleh sebab itu, pemerintah sejak tanggal 1 Februari tahun lalu.
Telah melakukan merger antara tiga bank syariah yang ada di Indonesia.
Untuk menjadi satu.
BUMN Bank Syariah Indonesia.
Tentu saja tujuannya adalah menjadikan perbankan syariah sebagai salah satu.
Yang sangat penting dalam menggerakkan roda perekonomian di Indonesia.
Tapi juga dengan cita-cita agar perbankan syariah di Indonesia.
Bisa menjadi salah satu player dari global Islamic banking di dunia.
Indonesia New Chapter akan membahasnya.
Bersama saya, Desi Anwar.
Sebagai salah satu negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
indonesia memiliki peluang yang sangat besar dan sangat banyak yang bisa diperlukan untuk membuat perubahan syariah di indonesia
sebagai pusat pengembangan ekonomi syariah
Ini juga mampu meningkatkan inklusi keuangan dan memajukan ekonomi negara.
Untuk mendukung ekosistem ekonomi dan keuangan syariah.
Diperlukan integrasi setiap elemen pendukung ekonomi syariah.
Termasuk koordinasi para pemangku kebijakan.
Dukungan regulasi, dan insentif pemerintah untuk mengembangkan.

Pemerintah melakukan terobosan dengan membidani pendirian Bank Syariah Indonesia.
Bank ini merupakan merger dari Bank Syariah Mandiri, BNI Syariah, dan BRI Syariah.
Dorongan juga diberikan melalui kebijakan dan inisiatif strategis regulator industri keuangan.
Yang tergabung dalam Komite Stabilitas Sistem Keuangan atau KSSK.
Yaitu Kementerian Keuangan.
Otoritas Jasa Keuangan OJK.
Dan Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS.
Hasilnya kinerja perbankan syariah pada triwulan ketiga 2022.
Menunjukkan pertumbuhan positif.
PSI pun kini tengah memasuki tahap akhir untuk memulai operasional di Dubai, Uni Emirat Arab.
Dengan ekspansi ini, PSI juga menandai rekam jejaknya di pasar.

Bank pertama Indonesia yang memiliki kantor perwakilan di kawasan Timur Tengah.
Bagaimana kita membuka halaman baru ya di Indonesia dengan mengembangkan perbankan syariah.
Seperti kita ketahui, belum lama ini sudah terjadi merger.
Antara beberapa bank syariah yang ada di Indonesia di bawah satu BUMN.
Menjelma menjadi Bank Syariah Indonesia.
Nah, apa kira-kira visi ke depannya dan bagaimana ya satu tahun dalam membentuk sebuah perbankan?
Yang mudah mudahan bisa menjadi salah satu bank syariah yang terbesar.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Saya sudah didampingi oleh Direktur Utama Bank Syariah Indonesia.
Pak Heri Gunardi. Halo Pak Heri, apa kabar?
Mbak Desi. Sehat selalu. Kabar baik, sehat.
Waalaikumsalam, dan kita tentu saja melakukan wawancara ini.
Vaksin sudah, booster juga sudah ya mudah-mudahan.
Dan juga kita sudah dilakukan PCR dan antigen.
Tapi Pak Heri, ini kalau kita lihat sebenarnya bank syariah itu bukan sesuatu yang baru ya di Indonesia.
Kita sudah memiliki ada Bank Syariah Mandiri, waktu Bank BNI Syariah, BRI Syariah.
Dan sudah cukup lama, lebih dari 10 tahun.
Tapi kalau, dan saya sempat mengikuti perjalanannya.
Tapi dari waktu ke waktu itu kurang inilah menggereget gitu.
Maksudnya dibanding dengan bank konvensional agak susah untuk tumbuh berkembang.
Nah, baru-baru ini sudah terjadi merger.
Ada bank baru, Bank Syariah Indonesia.
Nah, mungkin Pak Heri ini sebagai direktur utama dan pertama.
Memimpin Bank Syariah Indonesia ini.
Apa yang melatar belakangi ya dibentuknya suatu BUMN yang kalau kita lihatnya kan cukup besar ya.
Dan juga kenapa selama ini agak sulit itu mengembangkan perbankan syariah di Indonesia?
Baik, terima kasih Mbak Desi.
Kalau bisa saya sampaikan beberapa hal ya.
Memang pertumbuhan perbankan syariah di Indonesia memang dibandingkan dengan kawasan ya, Malaysia.
Apalagi di GCC country memang agak ketinggalan.
Tentunya kita melihat bahwa di Indonesia sendiri sudah 3 dekade berjalan.
Sejak berdirinya Bank Muamalat di tahun 1991 sampai di tahun lalu itu 2021 sudah 30 tahun ya.
Namun kalau kita bandingkan pertumbuhan dan juga perkembangan perbankan syariah dibandingkan dengan pertumbuhan perbankan konvensional sangat jauh ya berbeda.
Dan kami melihat bahwa memang ini adalah tantangan yang besar selama ini.
Karena pemahaman masyarakat tentang perbankan syariah ini sangat rendah.
Kemudian yang kedua adalah kami melihat bahwa selama ini size does matters.
Perbankan syariah yang kita miliki selama ini tidak terlalu besar, kecil-kecil.
Jadi kalau banknya kecil, tentunya capability-nya juga kecil.
Jumlah cabangnya sedikit, permodalannya juga tidak terlalu kuat, ya SDM-nya juga tidak terlalu optimum.
Ini mengakibatkan pertumbuhannya juga lambat dan tidak bisa kompetitif dibandingkan dengan saudara yang lain.
Apalagi Himbara ya.
Bagi Himbara yang sudah memang besar dan sudah ratusan tahun misalnya.
Sudah berjalan di kancah perbankan di Indonesia.
Nah, jadi inilah PR kita semua.
Saya rasa di samping itu juga memang ketinggalan dari sisi teknologi.
Kemudian risk management misalnya.
Nah, ini yang memang dengan berdirinya BSI sebuah entity yang cukup besar.
Saat ini berada di ranking ke-7 ya perbankan secara nasional.
Wow, luar biasa Dari sisi aset ya.
Tentunya memberikan peluang dan capability yang baik bagi BSI untuk bisa berkembang.
Bersaing untuk menggarap segmen syariah yang memang kalau kita lihat white space-nya cukup lebar dan menjanjikan.
Tapi asal usul dan kenapa perlu diadakan merger ini kira kira seperti apa?
Pasti kan visinya kan berbeda karena setelah 3 dekade dibiarkan begitu saja.
Alternatif juga bukan, tapi ini seolah olah adik kecil dari perbankan konvensional.
Dan tentu saja pertama ada visinya, keinginan tujuannya, walaupun menurut saya ini Indonesia harusnya kita.
Jauh lebih besar dong daripada Malaysia.
Jumlah populasinya juga jauh berkali-kali lipat dan potensinya tuh ada di sini.
Kita lihat juga orang juga gaya hidup, ekonomi syariah, wisata halal juga semakin meningkat.
Tapi apa sebenarnya dan juga prosesnya ini kalau.

kompleksitasnya cukup tinggi

Kompleksitasnya cukup tinggi.
Kalau kami melihat bahwa ini adalah drive ini datang dari Kementerian BUMN.
Sebagai ultimate shareholder dari Bank BUMN dan juga Bank Himbara dan Bank Syariah milik Himbara.
Jadi di BUMN itu di bawah kepemimpinan Pak Menteri, Pak Erick Thohir, memang terjadi banyak sekali konsolidasi.
Holdingisasi dan sebagainya untuk memberikan peluang penguatan ya.
Dari sisi kemampuan perusahaan-perusahaan yang berada di bawah.

kemudian yang kedua memang kita bisa melihat bahwa ini adalah proses yang sangat berbeda
Sebetulnya saya dengar historinya sudah lama ingin memiliki sebuah bank syariah yang besar yang bisa berkiprah di Indonesia dan juga di internasional tentunya.
Namun belum kejadian. Baru kali ini kejadian dan alhamdulillah kita bisa menyelesaikan merger ini dengan baik dan lahirlah sebuah bank syariah yang cukup besar.
Dari sisi aset, ya, kemudian dari sisi jumlah distribution channelnya.
Karyawan dan juga bisnis yang lain juga sudah established.
Nah, tugas kami adalah memang mesti menggabungkan ya tiga bank ini.
Membawa best practice ya dari tiga bank yang ada ini ke bank yang baru.
Kemudian juga melakukan enhancement dan juga membawa best practice yang lain ya.
Yang tidak dimiliki tentunya kita enhance dan kita implement di organisasi yang baru ini.
Harapannya tentunya bisa memberikan angin segar dan cakrawala baru.
Bagi pertumbuhan ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Iya, dan ini sudah relatif satu tahun.
Jadi awal-awal pasti konsolidasi tiga bank ini.
Kalau dari segi kepemilikannya itu pasti saya.
Pak Heri kan latar belakangnya kan mandiri ya.
Berkutat di alam yang agak sedikit berbeda dan juga harus melakukan merger.
Ini kan pasti ada SDM-nya mau diapain.
Terus sistem siapa yang mau digunakan, ini bagaimana kira-kira?
Berapa lama sebelum berhasil?
Luckily ya, kebetulan saya punya background ya untuk merger.
Pada tahun 1999, tahun 2000 kebetulan saya juga involve di mergernya Bank Mandiri.
Menjadi salah satu core team ya pada saat itu untuk menggabungkan cabang dan juga produk.
Milik empat bank dulu.
Legacy di Mandiri.
Dan proyek ini kita mulai ya, sebetulnya PMO ini ditetapkan oleh Kementerian BUMN pada saat itu.
Saya masih berada di Mandiri ya.
Jadi pada saat itu saya merangkap sebagai wakil dirut Bank Mandiri dan juga ketua PMO merger 3 bank syariah milik Himbara.
Jadi artinya berjalan dengan waktu ini paralel berjalan.
Proses merger ini. Memang tidak mudah, tapi bukan berarti tidak bisa gitu. Karena kita punya strategi dan juga.
Governance, untuk project structure dalam hal merger ini tentunya dibantu oleh konsultan dan juga banyak pihak dari.
Tiga bank Himbara pemilik ya, dan ini merupakan sinergi yang sangat baik sehingga proses PMO ini berjalan dengan baik.
Nah, di Oktober PMO harus menjelma karena menjadi untuk IMO namanya.
Nah, ini di sini mulai.
Iya. Ini harus persamaan visi.
Iya, yang lebih kompleks.
Tantangan yang paling besar melakukan merger itu adalah dari sisi culture atau budaya.
Karena tiga budaya akan masuk ke satu kapal menjadi satu.
Tapi kita beruntung dan bersyukur tiga bank syariah ini sebelumnya sudah mengadopt ya budaya.
Akhlak yang diimplement oleh.
Kementerian BUMN.
Jadi bisa selesai dalam waktu berapa lama?
Sampai akhirnya terjadi integrasi.
Project di kick off itu bulan Maret 2020.
Alhamdulillah 1 Februari 2024.

Bulan itu selesai ya.
Pada saat itu tanggal.
1 Februari resmi.
BSI berdiri dan.
Kita bersyukur diresmikan.
Di Istana Negara.
Pertama ini mungkin ya sebuah bank.
Diresmikan di istana. Dan ini merupakan.
Satu berkah ya menurut saya.
Untuk bank syariah dapat.
Dukungan yang luar biasa ya dari.
Pemerintah, dari pemerintah.
Atensinya besar sekali dari Ya, dan harapannya.
Juga besar agar bank ini.
Bisa lebih maju dan berkembang.
Setelah tanggal 1.
Februari itu bukan hal yang.
Kita harus menyelesaikan integration.
Baik itu rekening nasabah.
Tiga sistem harus menjadi satu.
Sisi apa ya? Sistemnya. Tidak hanya.
Sistem, tapi juga sandi bank ya.
Pelaporan, dan banyak lagi.
Turunannya ke bawah yang kita harus.
Dan ini tantangan yang memang tidak mudah.
Di sini karena kembali lagi.
Pada saat kita menggabungkan rekening.
Di situ terjadi.
Paruh tahun kedua 2024.
Kita kenal kan varian Delta datang.
Dan customer tidak bisa datang ke cabang.
Dan kita harus memutar otak gitu.
Nomor rekening ya melalui.
Bisa juga mengaktifasi rekening.
Melalui mobile banking, membuka.
Rekening baru juga melalui mobile banking.
Saya tertarik nih Pak Heri, sekarang ini baru.
Tahun 2022, tapi katanya sudah nomor.
7 ya di dalam daftar ada.
Lebih dari 100 bank kan di Indonesia.
Dan ternyata sudah tiba tiba.
Masuk di ranking 7.
Tadi ada tiga bank dari.
Yang dulu Bank Himbara ya.
Ada Syariah Mandiri, BNI.
Dan BRI. Nah, ini.
Saya tertarik ya.
Porsi dari ini kan berarti.
Kan ada jumlah manusianya.
Juga. Apakah dari segi
Jumlah ya, ada efisiensi.
Dilakukan dan kemudian.
Bagaimana memilih siapa.
Yang nanti ikut dalam kapal besar.
Ini dan posisinya seperti apa.
Belum lagi budaya.
Kerja dan juga.
Macam macam lah yang.
Yang biasanya kan menjadi ciri khas.
Satu perusahaan itu tiba-tiba harus.
Bernaung di dalam satu kapal.
Yang jauh lebih besar pasti ada.
Resistensi atau.
Tantangan yang paling besar.
Melakukan merger itu adalah dari
Sisi culture atau budaya.
Karena tiga budaya.
Akan masuk ke satu kapal.
Menjadi satu. Tapi kita
Beruntung dan bersyukur.
Tiga bank syariah.
Ini sebelumnya sudah mengadopt.
Budaya akhlak yang
Diimplement oleh Kementerian BUMN.
Jadi lebih mudah untuk menjadi satu.
Kemudian yang kedua tantangannya adalah.
Karena umumnya kalau.
Bank itu digabung-gabung.
Tentunya akan terjadi pengurangan.
Orang biasanya wah, merger acquisition.
Bayangkan aja tadi ada.
Tiga jabatan, tentu tiga jabatan.
Menjadi satu jabatan.

Apa yang dipesankan oleh pemerintah pada saat itu?
Memang kami tidak diizinkan.
Untuk mengurangi jumlah. Sama sekali tidak.
Jadi awal berapa, sekarang berapa?
Jadi pada saat itu hanya
Diberikan kesempatan kalau memang.
Ada yang voluntary.
Pengen tidak mau bergabung.
Early retire segala macam seperti itu.
Silahkan, tapi kita tidak mengenforce.
Untuk karyawan karena kita tahu pada saat itu.
Adalah kondisi memang tidak kondusif ya.
Jadi memang sebagian.
Ada yang pengen pensiun dini, silakan.
Tapi umumnya tidak.
Punya perspektif bahwa.
Bank yang baru ini adalah bank yang lebih besar.
Kapal yang lebih baik ya.
Dan tentunya diharapkan bisa memberikan.
Kesejahteraan yang lebih baik.
Jadi rata-rata masih dipertahankan ya di situ.
Berapa sekarang jumlahnya total?
19.400. Ini di seluruh Indonesia kan?
Ada berapa cabang? Cabang sekitar 1.300.

Tidak ada yang ditutup itu atau ada?
Cabang itu kita lakukan rasionalisasi.
Tiga kompetitor ini kan jadi satu.
Ada yang sebelah-sebelahan.
Ada yang depan-depanan, ada yang belakang-belakangan.
Jadi tahun lalu kita menutup.
Mungkin sekitar 50 sampai 60 cabang.
Tahun ini mungkin.
Akan ada sekitar 250 cabang.
Yang akan ditutup. Tentunya ini yang overlap, overlap ya.
Juga ada yang kita lakukan.
Tempat di mana kita.
Blank spot. Kita tidak memiliki.
Kita taruh cabang-cabang yang tadi.
Yang debit-debit izinnya sebagian kita gunakan.
Dari segi asetnya.
Itu bagaimana merger asetnya?
Dari awal kalau di total berapa dan setelah.
Satu tahun berjalan ini.
Kan sekarang nomor 7.
Kalau tidak salah kan asetnya juga tiba-tiba.
Kapitalisasinya meningkat. Berapa ini?
Tiga bank ini.
Pada saat merger itu.
Komposisi asetnya adalah.
Bank Syariah Mandiri.
Itu jadi yang terbesar ya?
Terbesar. Jadi size-nya.
BSM waktu itu adalah dua.
Jadi kalau BNI Syariah dijumlahkan dengan
BRI Syariah itu sama dengan.
Asetnya bank syariah.
Mandiri. Jadi ownership-nya.
Tetap Bank Mandiri memegang.
Dan BRI sekitar 20%.
Insya Allah tahun ini.
Lebih dari 100 miliar.
Bisa mengenerate zakat 2,5.
Yang dimiliki oleh Bank Syariah Indonesia.
Ini saya lihat masa pandemi biasanya.
Kan apalagi dari.
Segi finansial di mana mana kan terdampak.
Ini justru bisa berhasil.
Ya, kami melihat bahwa.
Memang ada anomali ya.
Pada saat krisis, pada saat pandemi.
Kami melihat perbankan syariah ini.
Tumbuh pertumbuhannya lebih tinggi ya.
Dibandingkan dengan yang.
Perbankan secara umum gitu.
Dari industri. Mungkin.
Lebih resilient ya dibandingkan.
Dengan yang lain.
Saya melihat bahwa saya mencari tahu apa sih.
Masalahnya mungkin karena.
Pola bagi hasil ya. Jadi.
Saibul Mal dan Mudarib.
Istilahnya itu antara investor dan investee.
Ini mungkin di buy in.
Oleh customer, terutama pada saat.
Masa sulit gitu ya, karena lebih.
Dan juga fleksibilitas kalau mereka mengalami.
Dan lain sebagainya.
Ini menarik sekali karena ya kita.
Lihat ya, tadi disebut sudah lebih dari
Dekade, tapi tidak.
Berkembang dan literasi cukup rendah.
Tapi dalam waktu kurang dari satu tahun.
Ternyata kalau dikelola.
Dengan jelas tujuannya.
Kita kan edukasi juga ya.
Ingatkan kembali perbedaan.
Antara bank konvensional dan
Bank syariah itu.
Seperti apa dan.
Aset manajemennya apa.
Penting saya rasa, Pak Heri, untuk kita.
Kaji kembali. Sangat penting.
Dan konvensional operation perbankan.
Sama, ini adalah lembaga perbankan.
Target segmen yang dituju memang agak
Bisa membiayai semua. Tapi.
Kalau syariah ada yang restriction.
Yang sifatnya spekulatif.
Itu tidak boleh dibiayain.
Kemudian yang haram.
Ya, di dalam hukum.
Fikih Islam itu juga tidak dibiayai.
Itu yang berbeda. Kemudian.
Cara kita.
Mengelola ya dari sisi.
Pembiayaannya ataupun loan itu juga berbeda.
Yang namanya bunga, interest.
Di sini adalah ada.
Dua pola, satu jual beli.
Dan juga bagi hasil.
Jual beli seperti apa? Jual beli misalnya.
Mbak Desi ingin membeli rumah.
Seharga 1 miliar.
Jadi bank membeli.
Dulu rumah itu akad yang kita.
Wakalah yang kita miliki, kita menjual.
Rumah ini kepada Mbak Desi.
Dengan bank mengambil keuntungan.
Itu boleh? Itu bukan disebutnya bunga.
Bukan, margin namanya.
Tadi tentunya 50 juta.
Nah, pengen berapa lama?
Lima tahun, 10 tahun.
Tinggal dibagi. Jadi.
Dari awal mulai.
Dengan bank syariah tadi.
Installmentnya jumlahnya sama.
Kalau yang satu lagi bagi hasil.
Bagi hasil tentunya bank memberikan.
Pinjaman gitu ya kepada.
Nasabah. Jadi di
Ini sepakati nanti bagi hasilnya.
Bagi hasil ini bank bisa menghitung.
Karena secara umum bank punya kalkulasi.
Dan itu disampaikan kepada.
Nasabah jika disetujui.
Itu sepakati dalam akad namanya.
Di bawah sama-sama.
Bank konvensional bayar pajak.
Bank syariah juga bayar pajak.
Tapi di bawah itu lagi.
Di sana. Di syariah masih bayar.
Zakat. Nah, itu perbedaannya.
Kira-kira seperti itu kalau lihat alur.
Perbankan syariah dibandingkan dengan konvensional.
Nah, insya Allah.
Tahun ini kita akan membayar zakat.
Lebih dari 100 miliar.
Bisa mengenerate zakat 2,5.
Yang dimiliki oleh Bank Syariah Indonesia.
Nah, kalau profitability kan berarti.
Bagaimana mengelola asetnya.
Ini dana pihak ketiganya.
Dana pihak ketiga bagus.
Seperti tadi saya sampaikan lagi di awal.
Selama ini mungkin tingkat.
Kepercayaan masyarakat atau nasabah.
Itu kurang. Ini banknya kok cilik-cilik ya.
Kecil-kecil gitu ya. Tapi begitu.
Gerbangnya besar, branding.
Oke gitu ya.
Dan karyawannya lebih confident.
Dengan baik, iklannya bagus.
Ya. Dan kalau lewat cabangnya.
Signage-nya juga.
Menggambarkan bahwa bank ini menunjukkan.
Ada kehidupan gitu ya. Jadi nasabah.
Itu senang. Atau kalau sekarang aktif.
Online ya, untuk mobile bankingnya juga. online
Gitu ya. Dan ini.
Menunjukkan bahwa ada.
Sebagian masyarakat mulai.
Memindahkan dananya ke perbankan.
Syariah. Tapi kalau.
Saya lihat ini kan lebih ke.
Kalau dulu mungkin sebagai simbol-simbol.
Saja, tapi secara praktisnya.
Benefitnya juga ya.
Pengelolaannya itu tadi, apa yang
Do's and don'ts. Nah, kalau
Kita lihat kan di bank bank kan banyak produk produknya.
Kan yang ditahu. Ini apa yang
Menjadi spesifik khusus.
Perbankan syariah dan juga.
Harus kompetitif juga. Iya.
Yang pertama tentunya kita.
Mengelola bank ya.
Mulainya dari funding.
Dulu ya. Jadi bank yang
Efisien, bank yang kompetitif dari.
Sisi pricing atau margin.
Untuk pembiayaan tentunya.
Bank yang bisa mengelola.
Pendanaan yang sustain.
Dan juga murah.
Nah, apa yang kita lakukan di sini?
Juga sama sebetulnya.
Di bank misalnya deposito itu namanya.
Sebenarnya bagi hasil juga. Nah, apa yang
Kita lakukan adalah kita berusaha untuk
Dana murahnya lebih banyak.
Lebih tinggi seperti tabungan.
Atau giro itu kita dorong.
Turun. Jadi kalau cost of fund-nya
Turun tentunya dalam hal pembiayaan.
Bisa lebih kompetitif. Itu sama.
Kita lakukan seperti itu. Nah, yang
Menarik di perbankan syariah ini.
Customer yang memang menempatkan.
Dana di sini tidak membutuhkan apa-apa.
Tidak perlu return.
Tidak perlu bagi hasil, tidak perlu.
Nisbah. Dan itu.
Lumayan besar jumlahnya. Berapa?
Berapa kalau kita? Lumayan ya, puluhan triliun.
Gitu ada di sini. Itu profil.
Muhasabahnya seperti apa kalau begitu?
Ya, punya uang udah dititip aja nih di bank syariah.
Dikelola gitu. Yang penting.
Biayanya di off kan.
Tapi tidak perlu kita.
Membayar nisbah tadi.
Dan ini makin lama makin banyak gitu.
Dan ini digunakan untuk pembiayaan apa?
Biasanya kan bank memang harus juga memberikan.
Itu. Nah, ini kita pakai misalnya.
Untuk pembiayaan SME.
Micro ya, mendukung.
Pembiayaan yang kecil-kecil ini UMKM.
Margin yang lebih bersaing gitu.
Nah, di sisi lain juga memang.
Management practices yang kita.
Terapkan tentunya kita.
Tidak terlalu banyak sekarang.
Holding dana dana mahal seperti.
Dorong ke tabungan dan giro.
Nagiro ini tentunya akan tumbuh.
Kalau transaksinya meningkat.
Transaksi ini didukung oleh.
Misalnya cash management yang baik.
Virtual account yang bagus.
Nah, ini Bank Syariah Indonesia.
Terus berpacu untuk.
Membangun, mendevelop kemampuan.
Dari sisi wholesale.
Transaction banking dan juga retail.
Kami melihat 1,5 juta.
Per tahun kelihatan ada growth.
Terutama nasabah yang membuka.
Kami melihat selama pandemi ini.
Banyak sekali nasabah tidak datang ke cabang.
Tapi mereka membuka rekening melalui.
Pak Heri dengan background bank konvensional.
Mengelola ini apa yang harus.
Atau apakah ada yang berubah?
Itu dalam menjalankan.
Good governance-nya. Ini kan pasti kan semua harus.
Kepercayaan itu, transparansi.
Dan lain sebagainya kan penting ya.
Saya rasa ya perbankan dari sisi.
Mirip gitu ya.
Nah, bedanya itu adalah kita di sini.
Memang tidak hanya kekuatan dari.
Yang kita terapkan.
Tapi di sisi lain juga kita memiliki.
Dewan Pengawas Syariah.
Nah, DPS ini meyakinkan bahwa.
Transaksi ini apakah sudah sejalan.
Dengan prinsip-prinsip syariah.
Walaupun kita sendiri menjalankan itu.
Sudah mengikuti guidance tadi.
Dalam hal kita.
Mendevelop layanan tentunya.
Memperhatikan prinsip-prinsip ini.
Itu karena namanya bank syariah tentunya.
Kalau tidak memperhatikan prinsip ini Itu
Audit ya. Ya, di audit dan.
DPS ini adalah.
Mereka memberikan approval.
Sebuah layanan ataupun transaksi.
Jadi harus ada.
Ada stamp gitu dari DPS ya. Stamp halal. Iya.
Selama ini tidak ada masalah dari
So far tidak ada masalah ya.
Suportif ya, Dewan Pengawas Syariah.
Tentunya teman-teman di sini juga sudah tahu kan.
Komedon mana yang kita mesti hindari.
Sudah ada ya di dalam guidance.
Yang ada di bank.
Nah, kalau dari segi produk-produknya kan.
Banyak sekali kan produk-produk finansial ini.
Yang khusus di bawah Bank Syariah.
Salah satu ya sukuk ya.
Tidak hanya itu.
Kalau di konvensional namanya obligasi.
Atau bond di sini disebut sukuk gitu.
Kemudian ada beberapa produk.
Yang tidak ada di.
Kita boleh melaksanakan gadai.
Kemudian cicil emas.
Customer banyak juga yang membeli emas.
Melalui outlet Bank Syariah Indonesia.
Nah, kemudian kita juga punya produk.
Yang menarik itu adalah dalam bahasa
Ijaroh itu sebetulnya kalau ditranslate.
Ke dalam produk secara umum.
Itu kepada customer kita.
Nah, itu boleh kita lakukan.
Kalau di tempat lain tentunya.
Mesti membentuk multi finance.
Sendiri tentunya Bank BSI boleh.
Melakukan itu. Jadi ada beberapa.
Dan ini banyak membantu juga, misalnya.
Yang membangun infrastruktur.
Misal harus membeli alat berat.
Untuk bulldozer jalan.
Membangun jembatan, tentunya balance.
Akan jadi berat gitu. Tapi dengan
Produk ijaroh kita tadi.
Hanya bentuknya adalah sewa.
Tapi walaupun at the end nanti di akhir.
Periode bisa membeli atau tidak juga membeli.
Jadi leasing ya. Leasing.
Jadi artinya balance sheet-nya.
Lebih light, lebih ringan. Nah, ini disukain.
Oleh beberapa company yang memang.
Bergerak di bidang membangun.
Mengenai ini segmennya kan tadi di.
Bank konvensional ibaratnya biasanya ada.
Corporate banking. Ya. Kemudian.
Ada retail banking.
Dan kemudian ya ada lagi yang online.
Dan lain sebagainya. Kira-kira.
Bagaimana yang menarik ya?
Dari dan setahu saya.
Kalau di Indonesia ini.
Kebanyakan yang membutuhkan.
Masih ekonomi SME kan.
UMKM dan ini.
Juga sesuatu yang saya lihat pemerintah.
Bank itu berperan.
Khusus untuk Bank Syariah Indonesia ini.
Bagaimana? Siapa siapa yang dijadikan?
Komposisi portofolio yang kita.
Jadi ada corporate banking.
Sisanya adalah di retail.
Retail ini terdiri dari SME.
Kemudian consumer ya.
Kemudian ada kita juga punya.
Kartu kredit namanya.
Kartu Hasanah, sebutnya kartu.
Pembiayaan juga ada. Oh, jadi ada ya kartu kredit.
Tapi operationnya beda dengan kartu kredit.
Yang ada di konvensional. Namanya bukan.
Kartu kredit. Kita bilang kartu pembiayaan. Kartu pembiayaan.
Nah, secara segmen.
Lengkap juga sama.
Banyaknya juga dengan yang ada di.
Tapi yang menarik di sini.
Adalah kita punya yang uniqueness uniqueness.
Tadi yang tidak dimiliki seperti.
Kita punya di sini dan.
Yang selama ini.
Terjadi di tiga bank syariah.
Ini memang retail consumernya.
Memang berkembang pesat, wholesale-nya.
Belum terlalu. Tapi tentunya ini.
Karena restriction dan juga mungkin.
Keterbatasan dari capital.
Pada saat itu untuk meng-underwrite bisnis.
Yang lebih besar. Apalagi.
Sekarang ini pandemi kan.
Demand juga turun gitu ya.
Kemudian di sisi lain juga.
Kita masih prudent.
Hati-hati untuk memilih bisnis mana yang.
Kita biayain. Nah, jadi.
Tapi ada yang bisa diatur.
Yang kita jaga. Jadi bisnis yang harus sesuai.
Ya, risk appetite-nya kan kita.
Set up di awal tahun.
Risk acceptance kriterianya juga ada.
Jadi kita tidak main masuk.
Main tubruk aja gitu. Semua.
Ada koridor yang memang harus diikuti.
Dan dijaga. Jadi rata-rata wholesale.
Kalau profilnya dari bisnis mana mereka?
Sebagian itu.
Ada kebun gitu ya.
Kalau properti dan lain sebagainya?
Properti mungkin nggak terlalu banyak di sini.
Kecil, sangat kecil. Kemudian.
Multinational company juga ada.
Kemudian mining juga.
Tentunya selama pandemi ini kita juga.
Agak bergeser segmennya.
Juga itu akan ada. Dan.
Berkembang, pendidikan, rumah sakit.
Terutama rumah sakit kita juga cukup.
Happy membiayain untuk pembangunan.
Rumah sakit dan juga operation.
Rumah sakit. Kalau jumlah
Nasabah saat ini berapa?
Nasabah saat ini.
Sekitar 16,5 juta.

Ini bertambah terus. Waktu di
Awal ada berapa? Mungkin.
Sekitar nggak sampai segitu.
Sekitar 14 kali ya.
Juta setiap tahun ini. Jadi growth-nya lumayan.
Kami melihat 1,5 juta per tahun.
Kelihatan ada growth. Terutama.
Nasabah yang membuka rekening.
Kami melihat selama pandemi ini banyak sekali.
Nasabah tidak datang ke cabang.
Tapi mereka membuka rekening melalui.
Mobile banking. Ya, nah ini bagaimana?
Ini kan juga mumpung.
Namanya bank baru pasti juga ada.
Bukan transformasi, ini memang melahirkan.
Masuk ke dalam dunia yang serba
Kompetitornya kan juga bukan bank lain.
Tapi dari segi.
Tidak perlu bank sama sekali. Yang
Rumahnya itu hanya di HP ya, di smartphone.
Ke sana strateginya.
Karena sekarang kalau nggak ada app-nya pasti.
Susah ini untuk. Pertama tentunya kita.
Digitalisasi ini merupakan
Satu keniscayaan. Nggak mungkin.
Apalagi perbankan seperti.
BSI mengelola 16.
Kalau dikelola secara manual tentunya.
Difficult, susah lah.
Ini juga mempressure ya.
Lebih cepat menggunakan.
Digitalisasi ini dan juga online.
Services ya. Kalau kita
Lihat sekarang jumlah.
Pengguna internet ya di Indonesia ini meningkat.
Users juga makin meningkat.
Dan banyakkan masyarakat di Indonesia.
Sekarang belanja itu online. Kita lihat.
Belanja online itu jauh lebih tinggi.
Dibandingkan dengan secara fisik.
Datang ke mall ataupun.
Pakai payment payment yang.
Bukan non perbankan ya, fintech.
Dan lain sebagainya. Nah, untuk itu.
Bank Syariah Indonesia ini juga.
Melakukan persiapan dan.
Hal-hal seperti ini. Kita.
Beruntung, salah satu legacy.
Kemarin itu punya.
Mobile ini adalah bawaan dari.
Bank Syariah Mandiri. Dan tentunya.
Setelah menjadi BSI ini kita enhance.
Fiturnya, UI UX.
Kita perbaiki. Tapi.
Untuk menjadi lebih baik.
Enggak, udah nggak bisa gitu. Jadi.
Tidak bisa digunakan ini lagi kami.
Dari sisi roadmap untuk.
Tahun ini rencananya akan.
Memiliki super app.
Yang baru dengan.
Sedang dikerjakan.
Dengan teknologi stack yang tentunya berbeda.
Dari yang ini kita.
Juga mesti punya capacity planning.
Yang cukup ya, mampu.
Tadi. Dan keamanannya.
Keamanannya, dari security-nya.
Dan juga dari kecepatan.
Experience-nya itu kita.
Perbaiki semua tentunya.
Tadi tingkat keamanan yang lebih.
Tiap tahun Indonesia.
Dari 200 ribu ya jamaah.
Untuk haji dan umroh.
Dan artinya kita kontributor.
Terbesar di sana. Dan selama ini kita tidak ada ya? Tidak ada, tidak ada presence kita di sana nggak ada. Bank Kenapa ya? Nah, nggak ngerti juga, mungkin di sana nggak membuka diri. Nah, kita berusaha juga untuk bisa punya cabang.
Di Mekah atau Madinah. Sekarang kalau app kan harus bisa semua, harus bisa bukan saja transfer, cek rekening, tapi kan harus bisa belanja, harus ada QR code-nya, harus ada link dengan Iya, betul. Nah, iya. Betul. Betul, betul. Sekarang udah ada yang ini udah ada sama semua.
Sudah ada ya semua. Si BSI Mobile ini punya QR code ya, bisa buka.
nah nggak ngerti juga mungkin di sana
Saja untuk pengembangan lebih lanjut udah mungkin kita perlu.
Membangun satu sistem yang baru. Karena
Mimpinya kita punya super app ini adalah.
Dananya, tapi juga nanti bisa mengajukan.
Pembiayaan, ya, fasilitas pembiayaan.
Melalui mobile banking ataupun apps tadi.
Dan juga mimpi yang lain adalah digitalisasi.
Nah, itu harusnya bisa dilakukan.
Masih belum ya?
Ini nggak kuat ya. Tapi.
Jangan bermimpi, tinggal tunggu tanggal.
Mainnya ini. Karena sekarang memang untuk.
Banking dan lain sebagainya. Tapi ini berarti kan.
SDM-nya juga harus.
Yang millennial minded ini.
Tantangan ya kita sekarang ini.
Yang pertama adalah gimana mengupgrade ya.
Ya, tapi saya sampaikan tadi kan agak.
Kalau di compare gitu antara yang ada di.
Bank-bank besar dengan yang.
Di syariah ini agak ketinggalan. Tugas.
Saya sekarang ini gimana caranya.
Akselerasi. Kira-kira butuh
Berapa lama? Ya mungkin dua.
Tahun itu bisa ya. Apa yang
Kita lakukan saat ini adalah melakukan.
Sisi training ya.
Training dari
Karyawan mungkin hampir semua udah.
Dapat training sekarang. Jadi.
Paling tidak satu orang dapat satu training.
Sesuai dengan pembidangannya.
Saat ini. Tapi ini akan terus kita.
Dorong. Kemudian membangun.
Ya, sistem HR yang.
Modern. Tadinya nggak punya.
Yang namanya talent management.
Succession plan ini dibangun saat ini.
Kemudian kita juga.
Regenerasi harus terjadi. Dan.
Mereka selama ini kan nggak punya.
Yang namanya MDP ataupun.
ODP yang sifatnya secara.
Continuous menjadi bahan.
Baku ya untuk SDM yang handal.
Di bank, tapi kita udah mulai.
Tahun lalu kita sudah mulai.
Dan dengan KPI-nya juga harus jelas.
Harus clear ya. Kemudian.
Mengirimkan untuk belajar.
Ngambil sekolah lebih lanjut.
Baik dalam negeri maupun di luar negeri.
Itu kita buka peluangnya.
Kemudian nanti juga kita.
Sedang upayakan terjadi.
Semacam apa ya,
Bukan studi banding.
Contoh misalnya kita udah.
Ngomong dengan Dubai Islamic Bank.
Sama Abu Dhabi Islamic Bank mungkin.
Talent kita yang ada di sini.
Misalnya trade finance gitu ya, bisa kerja.
Di situ 6 bulan belajar, nanti pulang.
Lagi ke sini untuk membawakan.
Know-how ataupun pengetahuan.
Yang tidak ada di sini.
Practice yang tidak ada di sini nanti.
Dibawa dari sana. Saya belajar.
Gimana dengan Maybank Islamic yang
Ada di Dubai misalnya. Ini penting.
Apalagi kalau cita-citanya kan.
Ini menjadi salah satu dari nomor 10.
Ya, ini berarti.
Wah, targetnya Pak Heri ini lumayan berat.
Apa untuk yang harus
Di achieve satu tahun pertama ini.
Kemudian yang berikutnya.
Ingat juga Pak Heri, kita kan istilahnya.
Nasional ini kan bank bank kan juga.
Diminta untuk berperan dalam hal ini.
Tapi pada waktu yang sama.
Capitalnya, asetnya, dan juga harus.
Memiliki pertumbuhan yang sehat.
Kita ini kalau saya sering cerita sama
Teman-teman di PSI ini kayak pembalap.
Gitu ya. Formula One. Jadi driver juga.
Ya, mesti berhenti nanti pada saat ganti.
Ban, kemudian memastikan mesin bisa.
Hidup terus, mesti harus makan juga.
Karena lapse-nya banyak gitu. Dan jangan.
crash di tengah jalan jangan crash di tengah
Jalan. Jadi multitasking itu harus bisa.
Nah, yang menarik tadi adalah memang kita.
Tidak bersaing lagi dengan perbankan.
Syariah yang ada di domestik ya, karena.
Paling besar udah. Ya, market share-nya udah.
Cita-citakan juga sejalan dengan cita-cita.
Yang dicanangkan oleh pemerintah, oleh.
Presiden, oleh Wapres, oleh Menteri BUMN.
Bahwa satu hari nanti Indonesia ini juga.
Akan bisa menjadi pusat keuangan syariah.
Dunia. Bukan tidak mungkin ya, sangat.
Mungkin dengan populasi muslim 220 juta.
Ekosistem halal sekarang 4.300 triliun.
Pada saat ini kalau kita lihat khusus.
Yang halal industri ini kita belum menjadi.
Player, tapi kita adalah menjadi target.
Market. Contoh misalnya, eksportir daging.
Sapi itu bukan dari negara yang.
Penduduknya Muslim seperti Indonesia atau Pakistan.
Itu justru Australia.
Tapi justru dari Australia, dari Brazil, dari New Zealand.
Bahkan yang menarik lagi sekarang Thailand.
Dan juga Korea Selatan itu sudah mulai.
Mendengung-dengungkan bahwa mereka akan.
Punya yang namanya halal industry untuk.
Pariwisata yang ada di Thailand halal.
Untuk kosmetik ya. Mungkin nanti plastik.
Surgery gitu ya. Karena ini di Thailand ya. Yang ada di Ya, ada di Korea Selatan gitu.
Karena melihat mereka marketnya
Luar biasa besar. Nah, ini yang kita harus.
Bangun ekosistem yang ada di Indonesia.
Ini bagaimana caranya ekosistem halal tadi.
Ya, halal food, halal passion, kemudian.
Halal wisata dan seterusnya itu bisa.
Di capture oleh perbankan syariah yang.
Ada di Indonesia ini. Ada roadmapnya.
Nah, roadmapnya sudah dibangun bekerja sama.
Dengan KNEKS dan juga BSI juga membangun.
Roadmap itu untuk bersama-sama nanti bisa.
Gimana mengambil potensi yang besar.
Apa? Ini kan berarti kan harus ada.
Kolaborasi. Tadi kan disebutkan ada Dubai.
Dengan ini yang Dubai ini menarik menurut saya.
Karena ini sesuatu yang baru ya. Katanya.
Mendapatkan letter of incorporation-nya ini.
Apa yang bisa diawali?
Pertanyaannya, kenapa Dubai kan gitu ya.
Nah, pertama tentunya kita punya visi dan.
Misi. BSI ini visinya adalah.
Lima tahun ke depan, ya paling tidak di tahun 2025.
Menjadi salah satu top 10 global syariah.
Global bank. Dalam 5 tahun. 5 tahun ke depan.
Perlu kita catat dari sekarang. Dan ini.
Artinya market cap ini adalah jumlah saham.
Dikali harga saham kita nanti. Saat ini.
Belum ya, masih mungkin ranking 12, tapi.
Bukan tidak mungkin ya, 4-5 tahun lagi kita akan bisa masuk ke sana.
Nah, kemudian apa visi kita? Visi kita adalah yang
Pertama, providing ya solution kepada nasabah.
Jadi integrated solusi, bukan jualin.
Product gitu ya, putus-putus gitu tidak.
Tapi jualin solusi. Kemudian yang kedua.
Maximize shareholder return untuk pemegang.
Saham kita. Jadi shareholder pasti akan.
Semua perusahaan kan haruslah shareholder itu number one. Nah, yang ketiga adalah.
Kita ingin menjadikan BSI ini tempat kerja yang diminati oleh para
Fresh graduate ataupun external employee yang memang ingin berkarya di.
Perbankan syariah tentunya kita sediakan itu menyediakan tadi ya.
Ya, harus kompetitif dari segala.
Kompetitif dari segala hal termasuk remunerasi.

dalam perusahaan yang kita mencari kita mencari yang berkarya jadi kita harus mencari yang berkarya dan seterusnya itu kita siapkan nah untuk menuju ke sana tadi dalam perusahaan yang kita mencari kita mencari yang berkarya dan seterusnya itu kita siapkan nah untuk menuju ke sana tadi dalam
5 tahun ke depan, kita sudah menyusun roadmap itu. Apa saja?
Roadmapnya antara lain adalah tahun pertama di 2021 kemarin kita melakukan.
Stabilisasi. Stabilisasi sistem, kemudian operation, ya, membangun capability dari sisi.
Human capital, dan terkait juga dengan platform bisnis, digitalisasi dan.
Seterusnya. 2022 tentunya kita mulai nih.
Karena kalau kemarin take off mesinnya masih belum satu gitu, nggak bisa.
Sudah mulai.
Mengikuti. Dan kita juga combining kan, sebagian expert.
Kita tidak miliki di dalam, tentunya kita hiring dari market gitu ya.
Dalam 5 tahun ini kehadiran BSI di negara-negara lain juga kan seharusnya.
Saya lihat kan di kalau Himbara kan sudah ada khususnya di negara-negara.
Di mana kita banyak TKI kita atau pekerja kita untuk mengirim ininya.
Gaji.
Nya dan remittance-nya. Nah, ini bagaimana BSI? Dubai ini nanti akan menjadi.
Termasuk ya.
Step awal ini kita masih berupa rep office.
Nanti bertahap, mungkin setahun ke depan akan jadi full branch.
Tidak hanya untuk transaksi keuangan, tapi juga kita juga mungkin mengajukan license untuk investment.
Ya, bisa nanti kerjasama dengan beberapa bank untuk meng-arrange global sukuk tadi.
Mereka terbuka untuk.
Terbuka, sangat terbuka ya.
Mungkin issuernya dari Indonesia, kemudian marketnya ada di Dubai.
Kerjasama misalnya dengan Dubai Islamic Bank, Abu Dhabi Islamic Bank, dengan Maybank Islamic.
Player itu banyak ada di sana.
itu dalam road map sudah ada
Ya, roadmap sudah ada.
Negara-negara lain kira-kira yang bisa dijadikan ini?
Potensi yang besar itu adalah di Saudi ya.
Tiap tahun Indonesia mengirimkan lebih dari 200 ribu ya jamaah untuk haji dan umroh.
Dan artinya kita kontributor terbesar.
Ini kita tidak ada ya.
Tidak ada, tidak ada.
Presence kita di sana nggak ada. Kenapa ya?
Nah, nggak ngerti juga, mungkin di sana nggak membuka diri.
Nah, kita berusaha juga untuk bisa punya cabang di Mekah atau Madinah.
Salah satu di situ.
Sekarang nomor 7, 5 tahun dari sekarang. Someday.
Baik.
Terima kasih banyak Pak Heri, ini juga bagian dari kita ya.
Mengedukasi diri ya, karena seharusnya memang sudah bagian ya dari perbankan, industri perbankan di Indonesia.
Sudah ada lebih dari 30 tahun, tapi kelihatannya baru sekarang ya.
Dikelola dengan begitu fokus, perhatian sangat besar dari pemerintah.
Tentu juga harapan bahwa ini bisa menjadi salah satu dari kunci dari roda penggerak ekonomi.
Dan perannya juga di masyarakat, apalagi untuk meningkatkan UMKM kita.
Ini menurut saya itu sangat sangat penting. Masyarakat juga harus punya banyak pilihan.
Banyak alternatif dan kalau semakin bagus, semakin banyak dan kualitasnya juga semakin baik, pasti ini akan sangat berguna.
Amin. Terima kasih, Mbak Desi.
Terima kasih. Luar Banyak sehat.
Ya, sehat selalu.
Demikian ya acara kita kali ini, Indonesia New Chapter.
Tahun baru pasti tentu aja hal-hal yang baru dan yang positif.
Yang membuat kita optimis harus kita sampaikan.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
CNN Indonesia, Indonesia New Chapter.
Saya Desi Anwar, terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa sekarang kita masih suasana COVID-19 ya.
Protokol kesehatan jangan sampai lengah, apalagi ada Omikron.
Jaga jarak, gunakan masker, rajin cuci tangan, hindari kerumunan.
Dan kalau tidak perlu ke bank, silahkan melakukannya lewat mobile banking.